Razia Lintas Jaya yang digelar petugas gabungan dari Dinas Perhubungan dan Kepolisian masih diwarnai sejumlah pelanggaran.
Demi menghindari razia, seorang pengendara sepeda motor nekat memutar arah dengan cara melompati pembatas jalan.
Aksi nekat dipertontonkan seorang pengendara sepeda motor dan penumpangnya.
Demi menghindari dari razia lintas jaya yang digelar kepolisian dan Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Di Jalan Jati Baru Raya, Tanah Abang, Jakarta Pusat pada Senin pagi.
Mengabaikan keselamatan dirinya dan pengendara lain.
Dua pria yang tidak memakai helm ini memilih untuk memutar arah dengan cara melompat pembatas jalan.
Selain pengendara yang nekat putar arah, razia kali ini juga diwarnai ulah pengendara dan penumpang sepeda motor yang abai memakai helm.
Menurut Komandan Kompi Tindak Dinas Perhubungan DKI Jakarta, tidak hanya pengendara roda 2.
Operasi Lintas Jaya juga menyasar pengemudi armada angkutan umum yang melanggar aturan berlalu lintas.
Para pelanggar akan dijatuhi sanksi.